Menjelang ibadah dan misa perayaan Natal tahun 2019.
Kepolisian Republik Indonesia melakukan sterilisasi gereja di beberapa daerah.
Sterilisasi melibatkan anjing pelacak dan tim penjinak bom.
Untuk memastikan umat Kristiani bisa beribadah dengan tenang.
Delapan petugas dari tim Gegana Polda Metro Jaya.
Disebar ke seluruh sudut Gereja Katolik Santa Maria Immaculata.
Yang berlokasi di Jalan Peta Utara, Pegadungan Kalideres, Jakarta Barat.
Ada 25 gereja yang akan mendapatkan pengamanan dari 300 personel keamanan.
Tak hanya dari polisi, pengamanan juga dilakukan TNI, Satpol PP,
Dishub, Pramuka, organisasi kemasyarakatan,
Serta pihak keamanan dalam gereja.
Tiga tim personel penjinak bom Jibom Brimob Polda Sumatera Utara.
Selasa siang melakukan penyisiran dan sterilisasi.
Di sejumlah gereja yang menjadi prioritas pengamanan aparat keamanan.
Menjelang malam misa Natal.
Dari 21 gereja di Medan yang mendapat pengamanan ketat.
Petugas adalah Gereja Katedral Jalan Pemuda Medan, Sumatera Utara.
Penyisiran dilakukan petugas mulai radius 50 meter hingga gedung gereja.
Petugas melakukan sterilisasi Gereja Betani.
Di Jalan Nginden, Intan Timur, Surabaya, Selasa sore.
Dalam sterilisasi jelang perayaan Natal ini,
Polisi mengerahkan tim anjing pelacak atau K9 dan tim Jibom.
Gegana Polda Jawa Timur.
Petugas dari K9 dan tim Jibom Gegana yang menggunakan alat metal detektor.
Melakukan penyisiran di setiap sudut gereja Betani.
Mulai dari kursi untuk para jemaat yang melaksanakan misa Natal,
Hingga memeriksa panggung untuk orkestra lagu pujian dan mimbar untuk doa.
Dari pemeriksaan ini, petugas tak menemukan benda mencurigakan.
Tim Liputan CNN Indonesia. Malam ini jutaan umat Kristiani menjalankan rangkaian ibadah Natal, isu keamanan kembali mengemuka.
Di media sosial. Pemerintah tak tinggal diam memastikan seluruh warga negara bisa beribadah dengan aman sesuai dengan yang dipercaya. Seberapa besar sebenarnya ancaman yang dipantau oleh pemerintah menjelang perayaan Natal ini? Sudah bergabung bersama kami di studio Pak Wawan Purwanto, juru bicara Kepala BIN. Pak Wawan, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih sudah bergabung malam hari ini. Terima kasih. Dan juga nanti akan bergabung dengan kami adalah Bapak Argo Yuwono.
Sudah bergabung malam hari ini melalui sambungan telepon.
Pak Argo, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak Argo, bisa disampaikan kepada kami secara nasional,
Seperti apa kondisi keamanan di malam Natal ini, Pak Argo?
Perlu saya sampaikan kepada Mbak Putri dan para pemirsa.
Pemirsa ya, bahwa untuk menghadapi perayaan Natal.
Tentunya ada beberapa yang sudah kita lakukan penciptaan kondisi ya sebelum hari hanya.
Itu tanggal 23 yang kita lakukan distribusi lilin.
Yang pertama kita beberapa seperti kegiatan rutin yang kita tingkatkan.
Seperti ada operasi yang state crime itu ya, kita semuanya kita lakukan.
Dan itu semua dari tingkatan Polres sudah kita lakukan.
Untuk memberikan rasa aman.
Nanti tanggal 25 Desember.
Dan kemudian untuk kegiatan Lilin 2019 ini yang tiap tahun rutin kita lakukan.
Ini Polri di backup oleh TNI dan kemudian dengan instansi terkait yang lain ya.
Seperti Dishub, Satpol PP, dan sebagainya.
Nah, ada beberapa acara bertindak yang kita lakukan untuk penggelaran ini.
Yaitu utamanya adalah patroli dalam gabungan TNI Polri.
Dan kemudian juga kita mempunyai Babin Kamtibmas dan mempunyai Babinsa di
Tingkat kelurahan.
Karena adalah TNI Polri yang mempunyai kekuatan dari pusat sampai ke tingkat desa.
Ya, baik itu dari Mabes, kemudian dari Polda Kodam, kemudian Korem, kemudian Kodim Polres.
Dan kecamatan serta kelurahan.
Semua ada personil Babinkamtibmas dan personil dari TNI yaitu Babinsa.
Ya tentunya kan Polri tidak bisa bekerja sendiri untuk pengamanan ini.
Dan kita juga melibatkan dari beberapa.
Masyarakat yang peduli yang sudah kita lakukan untuk penggalangan.
Artinya bahwa kita ajak ya, bagaimana untuk memberikan rasa aman kepada masyarakat.
Yang melaksanakan kegiatan Natal dan yang mempunyai nasionalisme yang tinggi.
Dan tentunya ini menjadi keuntungan bagi TNI Polri dalam untuk memberikan jaminan keamanan. Jaminan keamanan.
Insya Allah lah itu aman dalam kegiatan ini.
Juga artinya bahwa semua kegiatan ini kemudian saat sebelum.
H-1 dan kita juga melakukan beberapa sterilisasi ya, mulai dari semua polda ini.
Yang kita sterilisasi yaitu oleh pasukan Brimob kemudian di backup oleh TNI.
Ya, keseluruhan yang kita turunkan adalah sekitar 191.807 personil gabungan.
Sudah tergelar ke lapangan.
Dan kemudian juga kita ada yang menggunakan pakaian preman dan pakaian dinas.
Dan pakaian dinas ini kita melakukan patroli tadi dengan harapan bahwa masyarakat akan melihat.
Dan melihat bahwa ada petugas keamanan yang hilir mudik, ya, yang kemudian mudah dilihat.
Jadi seandainya misalnya ada gangguan atau ada harus dilaporkan itu memudahkan.
Dan tentunya patroli juga tidak menggunakan kendaraan yang kencang dalam menjalankannya.
Ada ritme-ritme tersendiri yang pelan-pelan sehingga kalau masyarakat membutuhkan bantuan.
Memudahkan untuk memanggilnya.
Pak Argo, bagaimana dengan di wilayah-wilayah rawan?
Katakanlah seperti di Poso, kemudian di Papua sampai malam hari ini.
Seperti apa informasinya?
Ya tentunya kan ada prioritas ya yang sudah kita lakukan prioritas.
Yang kemarin juga sudah kita tinjau oleh Bapak Panglima TNI dan Bapak Kapolri.
Kita sudah melihat mulai dari Medan, kemudian Surabaya, Semarang, Manado, Papua.
Dan kemudian juga ke Kupang.
Tentunya Bapak Kapolri dengan Bapak Panglima TNI akan memastikan di sana.
Seperti apa penggelaran kekuatannya.
Kita juga harus melihat misalnya suatu provinsi itu adalah kepulauan.
Berarti kan ini yang digunakan adalah lintas udara dan laut.
Dan kalau di Pulau Jawa kan.
Jalan itu yang digunakan.
Tentunya sudah Bapak Kapolri dengan Bapak Panglima sudah melihat di sana.
Sambil mengecek kesiapan petugas di lapangan.
Sambil memberikan motivasi kepada anggota TNI Polri di lapangan.
Yang utamanya adalah sinergitas TNI Polri yang harus kita pupuk.
Sehingga nanti bisa menjadi contoh ya.
Identitas ini untuk memberikan rasa aman kepada umat Kristiani.
Melakukan kegiatan.

Saya ke Pak Wawan sekarang. Pak Wawan.
Kalau misalnya menjelang akhir tahun ini.
Ancamannya seberapa besar sih biasanya?
Sebenarnya atau sekarang ini tahun 2019.
Ya, kita sudah pengalaman berpuluh-puluh tahun ya.
Dari 98, 99, 2000 ya kenceng itu.
Dan itu sudah kita lakukan mapping ya.
Untuk bisa menekan dan berupaya diradikalisasikan terus dilakukan.
Demikian juga di hari-hari seperti ini sterilisasi terus ya dilakukan.
Ini upaya menekan angka itu.
Dan sampai sekarang bom bom Natal itu sudah banyak sekali berkurang lah ya.
Sehingga ini adalah upaya mereduksi dari pemikiran-pemikiran yang lebih kepada radikal.
Banyak berkurang itu karena memang berhasil diredam atau memang sudah tidak ke arah bom Natal lagi?
Kita terus berupaya menyadarkan mereka.
Yang tadinya mau bom bunuh diri kan beberapa di antaranya juga kita lakukan upaya-upaya penetrasi ke dalamnya.
Kemudian juga patroli terus dilakukan, counter juga terus dilakukan, perusahaan berita juga dilakukan.
Sampai kepada tindakan hukum.
Jadi kalau memang sudah tidak bisa disadarkan ya jalan terakhir tetap ada satu upaya upaya hukum.
Nah, ini yang terus secara intens dilakukan.
Dan kita bekerja sama dengan seluruh elemen masyarakat.
Termasuk juga dengan TNI, Polri, kemudian Babinsa, Babin itu juga terlibat.
Kemudian kementerian lembaga terkait.
Kemudian ada dari sisi intelijen memang ada Kominpus, Komite Intelijen Pusat yang mengomandoi secara sistemik dari intelijen intelijen yang ada di kementerian lembaga terkait itu untuk bersama-sama.
Melakukan langkah langkah ini.
Patroli cyber juga dilakukan.
Nah, inilah literasi publik bareng juga dilakukan.
Maka tujuan utamanya adalah menekan dari pemikiran.
Yang tadinya radikal bisa minimal menjadi netral, syukur-syukur menjadi mendukung NKRI kembali.
Itu memang proses.
Nah, ini tugas yang tidak bisa tidak harus secara kontinu terus dilakukan.
Pak Argo, sebenarnya ancamannya seberapa besar sih Pak Argo untuk Natal 2019 ini?
Ya tentunya kan kita melihat ya, seperti Pak Wawan sampaikan tadi.
Bahwa secara preventif pun sudah kita lakukan.
Memang kita menggunakan metode soft power kita dalam untuk penanggulangan radikalisme tadi.
Jadi kegiatan-kegiatan sudah soft power sudah kita lakukan seperti tadi deradikalisasi.
Itu semua polda sudah melakukan deradikalisasi.
Itu sejak dari Januari sampai artinya sampai Desember ini sudah kita lakukan yang terprogram ya.
Ya tentunya jadi beberapa prioritas itu ya daerah-daerah yang memang disinyalir atau diduga.
Memang sangat tinggi deradikalisasinya.
Itu intensif sekali kita lakukan. Ya.
Baik itu untuk kelompok-kelompok WRD di masyarakat.
Kita tetap kerjasama ya, tidak sendirian.
Seperti yang tadi saya sampaikan.
Tetap dengan instansi terkait ya.
Jadi kita tetap bergandengan tangan.
Kita bersinergi untuk bagaimana biar masyarakat itu bisa kembali untuk nasionalismenya itu tumbuh kembali. Demikian.
Sekarang kita jeda dulu.
Setelah jeda kita masih akan membahas soal keamanan dan ancaman keamanan di tahun 2019 ini.
Di akhir tahun ini.
Tetap bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal kesiapsiagaan menjelang Natal tahun 2019 ini.
Memang ada beberapa ancaman keamanan yang sudah dipantau oleh Polri dan TNI.
Juga sudah dilakukan beberapa pencegahan.
Pak Wan, sebenarnya kalau misalnya dilihat dari momennya.
Itu kalau pola penyerangan terorisme itu sekarang.
Apakah memang masih memanfaatkan momen-momen seperti ini?
Tapi kemarin kan seperti ada penyerangan kepada Menko Polhukam yang dulu.
Apakah kemudian sudah ada pergeseran atau tetap momen-momen seperti ini tetap menjadi favorit?
Kalau aparat siaga dia tiarap.
Tapi kalau aparat sedang sibuk, dia mencoba menyelinap.
Itu terjadi sebenarnya pada saat bom Sarinah kan?
Natal lewat, tahun baru lewat baik-baik saja, kemudian awal tahun terjadi.
iya itu mencari cerah
Dan kalau kan mereka menerapkan pola RA.
Reguler sasaran utamanya harinya apa yang ditentukan.
Tapi begitu reguler itu tadi nggak masuk.
Karena aparat sudah siaga sedemikian rupa.
Dia cari sasaran alternatif.
Begitu sasaran alternatif kok juga ternyata terjaga.
Bisa apa aja diserang.
Yang penting dia sudah melakukan amaliyah.
Nah, inilah yang perlu ada satu upaya-upaya lebih.
Untuk mendeteksi segala celah-celah.
Menutup koridor yang ada.
Dan memang kita harus kerjasama dengan masyarakat.
Beberapa di antaranya yang lapor justru keluarganya sendiri.
Ya, dia curiga lihat kelakuan anggota keluarganya yang aneh gitu.
Dan lapor kepada aparat itu ada.
Seperti kasus Lampung dan bom Sibolga.
Itu kan laporan dari keluarganya sendiri.
Nah, oleh karena yang paling tahu di antara kita kan sebetulnya ya.
Orang-orang terdekat.
Sehingga kalau ada sesuatu yang aneh-aneh.
Kemudian dia kumpul dengan siapa.
Kemudian apa bacaannya.
Kemudian juga ikuti medsos yang seperti apa.
Kemudian suka murung menyendiri, minta uang.
Atau pergi entah ke mana.
Pulang-pulang mengurung diri dan sebagainya.
Hal semacam inilah yang perlu kita sadari semua.
Bahwa ada apa perlu kita tanya.
Kemudian juga kita urai lah.
Kalau dia sedang bermasalah.
Dan keamanan jelang hari-hari yang sakral ini ya.
Ini memang kita sudah upayakan untuk dilipat gandakan ya.
Bagaimana melakukan early warning, problem solving, dan forecasting.
Hanya kalau misalnya mereka lakukan lone wolf.
Lone wolf. Lone wolf itu yang sulit ya.
Nah, ini yang perlu satu pengamatan yang lebih.
Untuk bisa menjejaki mereka.
Karena orang pendiam ataupun orang yang
Ini bisa tiba-tiba bergerak misalnya.
Nah, kita semua adalah ya sama-sama bertugas mengamankan.
Kita istilahnya sistem pengamanan semesta.
Jadi tidak hanya mengandalkan aparat keamanan.
Aparat keamanan itu jumlahnya juga terbatas.
Boleh sebutan kamu.
Bukan masalah itu saja.
Oleh karenanya dengan bersama-sama.
Insya Allah nanti saling mengingatkan.
Andai kata ini ada sesuatu yang memang perlu dilaporkan.
Jadi lapor kalau terlambat juga.
Saya ke Pak Argo.
Pak Argo, kalau misalnya mengutip dari Pak Wawan tadi soal siber ya.
Patroli siber diinfokan juga semakin digencarkan menjelang akhir tahun.
Ada rangkaian Natal dan Tahun Baru ini.
Memang seberapa masih tinggikah alertnya di media sosial, di siber, Pak Argo?
Jadi tentunya kan berkaitan dengan cyber misalnya ya.
Jadi kita kan ingin melihat bahwa ada ruang ruang.
Ruang kosong di sini kita berikan suatu edukasi atau pembelajaran.
Artinya bahwa kita berikan seperti kegiatan kita yang humanis.
Yang humanis itu kita berikan terus-menerus dalam ruang-ruang dalam dunia maya ini.
Sehingga untuk ajakan-ajakan terhadap kegiatan yang tidak diperkenankan itu bisa tergiring keluar.
Jadi kita terus.
Jadi kita terus membombardir lah istilahnya itu.
Di dunia ini dengan.
Dengan kegiatan-kegiatan humanis dari kegiatan berbagai macam.
Kegiatan baik TNI Polri maupun kegiatan yang lain.
Ya, yang banyak dilakukan dengan masyarakat.
Apakah betul ditingkatkan, Pak, akhir-akhir ini?
Kalau misalnya itu kita lakukan setiap Polres maupun Polda melakukan ya.
Kita koordinasi dengan dari Kodam, dari Kodim itu berapa banyak yang sudah masuk ke ruang-ruang hampa.
Bukan ruang hampa, ruang dunia maya.
Itu yang pertama.
Kemudian juga ada namanya patrol cyber.
Artinya bahwa nanti kalau misalnya kira-kira yang akan mengganggu atau mengajak itu menjadi atensi ya.
Menjadi atensi daripada pihak aparat itu.
Jadi nanti kita bagaimana caranya untuk meng-counter, caranya bisa di take down dan sebagainya.
Jadi jangan sampai ajakan-ajakan itu yang tadi dibilang Pak Wawan untuk one love itu bisa dihilangkan, diminimalisir.
Dan kemudian juga mungkin bisa saya sampaikan lagi Mbak Putri ya.
Kami mendampingi Bapak Panglima TNI dengan Pak Kapolri di
Wilayah itu kan.
Kita tetap ke gereja ya. Kita.
Menanyakan kepada pendeta maupun romo.
Di lingkungan gereja itu sendiri.
Jadi yang bersangkutan menyampaikan.
Pendeta Romo itu.
Menyampaikan bahwa yang pertama kami
Mengenal Babin Kamtibmas.
Dan Babinsa yang ada.
Jaga di gereja ini.
Nomor teleponnya pun kami bisa mengetahui.
Kita tahu, jadi seandainya ada apa-apa.
Kita bisa memudahkan untuk menghubungi.
Dan yang kedua,
Bahwa tidak ada internal.
Gereja itu sendiri yang melakukan pengamanan.
Internal itu sendiri juga.
Diketahui oleh Babinsa dan oleh Babin.
Seperti apa nanti kalau ada kejadian apa-apa itu.
SOP-nya sudah kita sampaikan.
Kemudian juga ada kelompok.
Masyarakat ya yang membantu.
Untuk mengamankan. Tetapi
Itu menjadi bagian dari.
Supervisi dari pihak aparat.
Kayak TNI Polri. Jangan sampai nanti.
Kita biarkan nanti melakukan sweeping tersendiri.
Jadi satu sama lain mereka.
Saling mengidentifikasi gitu ya Pak ya.
Kalau misalnya ada orang yang.
Katakanlah sepertinya tidak pernah.
Datang, bukan jemaat sini.
Itu kemudian begitu.
Tujuannya untuk identifikasi.
Kalau menurut Anda?
Ya, jadi situ.
Kemudian juga kita juga membantu.
Misalnya ada yang tidak CCTV, kita pasang CCTV.
Kita bantu, kan kita mempunyai ya.
Di sana untuk membantu pemantau.
Kegiatan-kegiatan di luar gereja dan.
Yang masuk siapa saja.
Ya, tentunya kan jemaat-jemaat yang.
Sudah terbiasa kan akan bisa dikenal.
Dan Babin Kamtibmas dengan
Babinsa ternyata tidak hanya sekali.
Itu dia ada kunjungan ke gereja.
Tapi dia sudah mempersiapkan.
Lama dia, jadi dia sudah.
Memperkenalkan diri terus itu.
Dikenal dengan warga jemaat di situ.
Dikenal dengan pengurus gereja.
Dikenal. Jadi memudahkan.
Untuk mengidentifikasi seandainya ada.
Kejadian-kejadian. Demikian, Mbak Putri.
Pak Argo, sebenarnya kalau misalnya selain dari
Ancaman-ancaman yang besar katakanlah.
Sebagai bentuk serangan.
Tapi kan kita tahu misalnya.
Beberapa waktu lalu misalnya di.
Gereja di Sleman, ada serangan.
Berbentuk pelemparan itu kan.
Itu juga tidak bisa.
Diremehkan begitu saja karena bisa saja.
Satu step awal sebelum.
Ke hal-hal lainnya. Nah, ini melihatnya.
Bagaimana mencegah ini?
Bagaimana kepolisian, Pak Argo?
Ya memang kan ada.
Dan juga ada orang meninggalkan.
Berbagai macam bentuk. Itu kan.
Merupakan suatu bentuk ya, bentuk untuk
Menakutkan masyarakat. Itu tentunya.
Tentunya kan kita harus memberikan rasa aman.
Biar masyarakat tidak.
Tidak merasa terganggu. Ya tentunya.
Ya tentunya misalnya.
Kita menemukan tas itu.
Di pinggir jalan atau di mana tempat.
Lokasinya itu sesegera mungkin.
Hilir mudik patroli itu kita.
Sesering mungkin kita lakukan ya.
Kita lakukan dengan bersama.
Dengan Babinsa maupun dengan TNI.
Kita sama-sama bersinergi.
Sehingga biar memudahkan masyarakat langsung telepon.
Seperti yang di Depok ada tas itu ya.
Di tadi pagi itu.
Jadi selang berapa menit.
Tidak lama sudah diinformasikan ke.
Pihak kepolisian, kita langsung mengecek.
Buku kan itu. Jadi semua sudah.
Kita sampaikan ke masyarakat.
Tidak usah takut, semuanya.
Sudah kita kendalikan. Kita.
Semua ada di mana-mana ya petugas.
Keamanan. Jadi jangan.
Khawatir. Dan tentunya juga.
Dari Babinsa.
Dan Babinkamtibmas kan dia mempunyai.
Ya, dia mengenal daripada.
Wilayah itu sendiri.
Door to door dia lakukan ke Pak RT, Pak RW.
Dia sampai menanyakan.
Kepada Pak RT, Pak RW.
Atau Pak Lurah ya, ada warga.
Baru. Nanti akan disambangi sama.
Babinsa sama Babinkamtibmas.
Pas itu disambangi.
Kerjanya apa dan sebagainya. Jadi bentuk-bentuk.
Untuk mengidentifikasi warga-warga.
Yang baru ini, ya ini.
Salah satu dari pencegahan.
Jadi ingin berbuat, dia akan.
Mikir dua kali. Demikian, Mbak. Baik, baik.
Baik, Pak Argo Yuwono, Brigjen Pol.
Argo Yuwono, Karopenmas Humas Polri. Terima kasih.
Banyak Pak malam hari ini bergabung. Sampai jumpa.
Di CNN Indonesia, Pak Wawan.
Pak Wawan, tentunya kita berharap.
Akhir tahun ini baik-baik saja. Tapi
Yang masih dalam pantauan, bukan.
Masih dalam pantauan. Alert yang tinggi.
Apakah masih dilihat dari siber?
Media sosial masih menjadi ancaman atau bagaimana?
Kalau itu masih.
Karena akun-akun palsu.
Kan banyak. Begitu juga tahun 2002.
Itu masih akan.
Dan banyak juga yang sudah.
Diblokir ataupun.
Di counter muncul dengan nama lain.
Ini yang memang.
Kemudian mencoba tetap melakukan.
Karena sudah melampaui batas.
Semua kan berproses ya.
Namanya teknologi itu kan.
Pedang bermata dua. Betul. Satu.
Biasanya kadang mereka.
Satu langkah atau dua langkah lebih maju.
Daripada penegak hukum. Ya.
Memang kalau hukum kan mengikuti.
Teknologi dulu baru.
Diatur kan gitu ya.
Dan itu wajar lah di mana-mana.
Terjadi, tapi kita juga selalu ingat.
Kepada publik.
Bahwa ada undang-undang ITE sehingga ini bukan.
Tapi ranah publik. Oleh karenanya.
Masyarakat diajak berpikir.
Sebelum mereka melakukan sesuatu.
Kemudian juga lakukan.
Tabayun lah seperti itu.
Ini yang selalu kita dorong.
Banyak di antaranya justru juga anak-anak.
Dan anak-anak ini.
Tanpa anak-anak karena di situ.
Foto dan lainnya berbeda, dewasa.
Dan ternyata banyak juga.
Anak-anak berkebutuhan khusus.
Di situ ya. Ada anak autis.
Dan anak yang maaf ya.
Ya kurang beruntung. Ada yang.
Nah, itu yang.
Setelah itu kita ingatkan kepada orang tuanya.
Bapak Ibu minta tolong supaya ini.
Diawasi begitu ganasnya.
Ananda ini di.
Dunia maya. Itu terkaget-kaget.
Mereka. Oleh karenanya.
Memang kita harus.
Saling dekat di antara.
Keluarga itu intinya adalah bagaimana.
Antisipasi, andai kata dia.
Tanpa sadar anak ini sudah.
Terjebak di dalam.
Dan tanpa disadari.
Karena memang ketidaktahuan.
Atau tidak update.
Terhadap perkembangan yang ada. Oke.
Dan itu bukan hanya dari.
Dalam, tapi pengaruh luar. Sekarang dunia.
Tanpa batas ibaratnya. Betul.
Khusus untuk masalah masalah.
Tahun baru. Ujaran kebencian.
Kan juga muncul terus dan itu memicu.
Masalah SARA dan.
Itu sangat efektif untuk membenturkan.
Kristus. Dan itulah maka.
Lakukan upaya penjejakan.
Seperti ini bisa diredusir untuk.
Supaya dia lebih kepada sikap.
Yang lebih produktif, bukan kontraproduktif.
Seperti ya yang terjadi itu.
Oke. Hanya memang.
Toleransi misalnya.
Memang ada banyak juga contoh-contoh yang.
Sudah toleran yang luar biasa.
Antar dua pemeluk agama ini.
Saling bergantian mengamankan.
Itu ya kita juga salut. Tapi.
Memang ada juga.
Wilayah yang masih gitu ya.
Ya, masih kaku ya. Masih kaku seperti.
Itu. Tapi kemarin dalam pertemuan.
Saya terlibat kan. Itu.
Lakukan juga kerja bakti bersama.
Kemudian tolong menolong di.
Ada musibah di satu.
Wilayah, barang-barang seperti itu. Karena.
Secara prinsip tak kenal maka tak.
Ada suatu wilayah yang.
Tadinya ya memang nggak pernah muncul.
Akhirnya begitu ada masalah boro-boro.
Dibela. Akhirnya justru menyalahkan.
Tidak berbaur atau.
Nah, inilah yang.
Selalu kita dorong untuk bareng-bareng.
Sering ada satu.
Perumahan RW itu kan kumpul. Fungsinya kan.
Saling tatap muka. Setelah ketemu.
Jadi semuanya diutamakan.
Dengan dialog dulu ya. Betul. Oke.
Oke, baik. Kita ingin.
Itu nyata di masyarakat.
FKUB tadi. Forum Komunikasi.
Antar umat beragama.
Yang mana saya sering terlibat di dalam.
Dialog di situ.
Ketika ketemu tokoh-tokoh ya enak-enak.
Saja gitu. Di grassroots yang
Kadang-kadang itu beda.
Seperti apa ya, saya enak di atas gitu ya.
Selalu menyampaikan para.
Tokoh agama kita datangi.
Grassroots itu. Kemudian di sana.
Kita sambangi mereka.
Saling memahami sesuatu.
Yang nilainya ke arah universal.
Kemanusiaan itu kan universal.
Sebetulnya universal. Betul, betul. Kemudian.
Masalah ada kemiskinan.
Kebodohan itu universal. Kita tidak.
Lantas mengarah kepada yang memang.
Spesifik ya. Secara prinsip memang.
Keyakinan kan beda. Betul.
Kalau sudah menyangkut keyakinan ya sudah lah.
Nafsi nafsi masing-masing lah seperti itu.
Mengarah kepada pemikiran pemikiran.
Yang lebih internasional.
Gitu. Akhirnya ya sudah kembali.
Mereka pada satu.
Rendah hati dan merangkul.
Biasanya ini kan karena agak kecongkakan.
Merasa jumlahnya lebih besar.
Oke, mayoritas kembali ya.
Soal itu. Nah.
Membicarakan masalah seperti ini.
Perlu jiwa besar.
Dan nggak akan ada habisnya. Betul.
Ya, begitu. Oleh karenanya.
Perlu bagi kami.
Untuk literasi publik.
Yang rutin ya. Terus.
Terus untuk mendorong.
Adanya satu sikap bijak.
Ketika ada masalah benturan di grassroots.
Saya selalu mengadakan apa?
Mengenang kembali, oh ternyata.
Kita dulu berfestival kok tidak membedakan.
Agama. Oke, baik. Festival Danau.
Sentani. Sama seperti itu.
Rata-rata orang ketika.
Ditarik kepada kondisi.
Wilayah, di daerah. Misalnya ini ada.
Pentas Indonesian Idol.
Dari daerah yang sama.
Wah, rame-rame mendukung.
Nah, ini tidak membedakan, oh agamanya ini.
Enggak itu. Oke, jadi intinya.
Itu bisa ya dilakukan ya. Oke.
Kita lihat nanti seperti apa.
Bagaimanapun ini tantangan.
Besar masih akan.
semakin lebih besar lagi tantangannya di tahun dua ribu dua puluh
Kita yakin. Pak Wawan, terima kasih banyak malam hari ini.
Sudah hadir di studio, terima kasih.
Dan kami kembali dengan informasi.
Lain tetap bersama kami di CNN Indonesia.